Partai Keadilan Sejahtera secara resmi menyatakan dukungannya pada Sandiaga Uno sebagai Gubernur DKI Jakarta dalam pilkada tahun depan.
PKS pun menyodorkan nama wakil sekretaris jenderalnya Mardani Alisera untuk maju sebagai wakil gubernur.
Dilansir dari Detikcom, Wakil Ketua Dewan Majelis Syuro PKS Hidayat Nur Wahid mengklaim duet Sandiaga Mardani telah disetujui oleh Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto.
Dalam acara pertemuan yang digelar pada Kamis kemarin, Mardani telah dikenalkan ke kader internal DPP PKS.
Hadir pula Ketua Majelis Syuro Salim Jufri Assegaf, Presiden PKS Sohibul Iman, dan juga Sandiaga Uno beserta tim suksesnya.
Pasangan ini menargetkan untuk mengalahkan calon petahana Basuki Cahayapurnama.
Mardani sendiri dinilai memiliki kapabilitas dan elektabilitas untuk memimpin Jakarta khususnya secara kecerdasan serta sosoknya yang dikenal bersih.
Sandiaga dipastikan sudah bisa mendaftar.
Daftar ke KPU karena dukungan Partai Gerindra, PKS, dan juga PKB.